Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Terdakwa Putri Candrawati menyampaikan permohonan maaf kepada Presiden dan Kapolri.
Hal ini disampaikannya saat membacakan pledoi atau nota pembelaannya.
Di persidangan lanjutan kasus kematian Brigadir Yosua.
Yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Rabu pagi.
Permohonan maaf tersebut disampaikan Putri menjelang bagian akhir nota pembelaan yang ia bacakan.
Sambil terseduh, terdakwa Putri Candrawathi menyampaikan permohonan maaf untuk Presiden dan Kapolri.
Dan selain itu, istri Ferdy Sambo yang sempat menjabat sebagai Ketua Bendahara Umum Bhayangkari Pusat pada tahun 2012.
Ini juga menyampaikan permohonan maaf untuk para terdakwa lainnya yang terseret kasus ini.
Baik terdakwa kasus pembunuhan berencana maupun terdakwa perintangan penyidikan. Kepada organisasi yang saya banggakan dan saya cintai. Semoga organisasi Bhayangkari terus maju. Yang mulia Majelis Hakim, hari ini.
Saya kepada orang tua almarhum Brigadir Yosua, Bapak dan Ibu Samuel Hutabarat, saya turut berduka, memohon maaf dan berdoa semoga seluruh keluarga dikuatkan dan diberkati.
Dek Richard dan keluarga, mohon maaf karena harus melalui semua ini.
Dek Ricky dan Om Kuat beserta keluarga, saya mohon maaf dan saya mendoakan semoga Tuhan memberikan kekuatan.
Untuk keluarga Dek Ricky dan Om Kuat.
Kepada seluruh personel Polri yang terdampak dari peristiwa ini, saya mohon maaf.
Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa menyertai.
Saya juga meminta maaf kepada Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo, Bapak dan Ibu.

Serta masyarakat yang terdampak dan menguras perhatian selama proses hukum saya berlangsung.
Terkhusus untuk anak-anakku sayang, Mama minta maaf karena kalian harus melalui semua ini.
Cinta dan perhatian kalian adalah.
Semangat hidup paling berharga bagi papa dan mama.
Menjadi kekuatan kami untuk mencari dan memperjuangkan keadilan.
Doakan Papa dan Mama, semoga bisa segera kembali ke rumah menemui kalian.
Dan kembali menjadi orang tua yang baik bagi kalian semua.